Peribahasa gua yang sudah gua perhalus.
Kasarnya, kalau lu keliaran di masjid ini.
Kita khawatir sendal-sendal pada hilang.
Kotak amal raib.
Ya bisa-bisa amplifier, loudspeaker di masjid hilang.
Mulut lu sebagai haji kayak belati ya.
Tajem dan bikin gue emosi.
Lu mau ngajakin gua?
Yaudah kalau gitu Rum bikinin teh anget ya.
Sebentar ya, Umi ya.
Umi sama Abah kenapa sih sakitnya?
Abah bludreknya naik lagi ya?
Pasti Abah pusing karena mikirin utang Abah ke Bang Robi.
Iya, karena Abah belum bayar kan?
Bah, kenapa Abah nggak jual aja tanah kita yang terbengkalai itu yang di Jatinegara, Bah?
Jadi kan uangnya bisa dibayarin buat utang Bang Robi.
Bener tuh, Bah.
Tanah Abah kan ada 5 hektar ya.
Nah, di daerah sono tuh kan semeternya jutaan.
Waduh, Bah, bisa miliaran kita dapet, Bah.
Nah, udah gitu, Bah.
Duitnya tuh kita bikin gedein, kita ngelebarin itu tuh warung kita.
Terus emangnya si Sulam aja yang bisa naik pangkat jual bubur di mall.
Kalau perlu kita juga jual telur di sono, Bah.
Ah, sampai kita buka toko beras, minyak, sampai kue apem.
Biar si Sulam tahu bahwa kita ini keluarganya kagak bisa disaingin.
Yang bener aja Mi, jual beras di mall.
Malah bikin malu kita sama si Sulam.
Bener juga lo, Bah.
Aduh, ini mata begini nih.
Aduh, ya udah deh.
Abah sama Umi tuh mendingan sekarang istirahat aja.
Ya, udah tua, gak usah ngomongin orang lah.
Biar Rum sekarang jagain warung ya.
Udah, jangan sakit-sakit.
Cari duit yang banyak.

Kenapa tak?
Nggak apa-apa kok. Biasa tamu bulanan lagi datang.
Berhenti sebentar ya, ada yang mau aku beli.
Kok kita berhenti di sini?
Iya tak, soalnya jalannya sempit.
Takutnya nanti ngalangin mobil mau lewat.
Yang jaga pasti Haji Muhyiddin.
Nanti malah jadi omongan lagi.
Gue takut cari masalah.
Kok ke warung aja cari masalah?
Kamu nih aneh banget deh.
Ya udah deh, aku sendiri aja.
Mbak, pembalutnya satu.

nanti mbak coba
eee buat apa
Mbak kayaknya bukan orang sini ya, Mbak ya?
Soalnya saya jarang lihat kayaknya.
Bukan, Mbak. Saya cuma mau makan siang aja sama teman sekantor saya.
Cuman lucu anaknya, nggak mau turun takut ada masalah katanya.
Ada masalah? Masalah apa?
Gak tahu, Mbak. Robi emang suka begitu.
Oh iya, gue baru ingat.
Ini kan perempuan yang pernah gue lihat waktu di rumah sakit itu.
Ternyata Bang Robi masih aja deket sama dia.
Kembaliannya. Makasih ya.
Apa maksudnya ya, Bang Robi gak mau cari masalah?
Bang Robi emang.
Gak mau ketemu lagi sama Rum.
Ada apa sih?
Kok ngeliatin gue kayak gitu?
Kamu pasti kenal deh sama orang di warung itu.
Enggak, masalahnya waktu aku sebutin nama kamu.
Terus dia kaget gitu.
Nggak tahu, tapi sih yang jelas dia pakai jilbab.
Masih muda terus cantik sih anaknya. Eh.

Mau beli apa, Bang Robi?
Nggak ada.
Rum buru-buru karena Rum harus pergi.
Kayaknya gue gagal jadi tukang bubur lah.
Hari ini cuma satu mangkok doang yang laku.
Itu juga yang beli orang yang baru pindah yang gak kenal sama gua.
Emang rejeki lu baru segitu.
Jangan putus semangat lo.
Lu kan rugi jatuhnya, Lam.
Dar, yang namanya usaha.
Nggak selamanya untung terus.
Nih bagi gue ya.
Yang penting lu usaha dulu deh.
Soal hasil itu urusan belakangan.
Gak usah dipikirin.
Kayaknya.
Sholat di masjid.
Katanya lu mau tobat.
Kalau mau tobat jangan diulur-ulur.
Sholat ame doa satu paket.
Kalau cuma doa doang kagak sholat.
Gimana mau nyampe?
Ya udah sholat deh.
Mari dirapatkan dan diluruskan safnya sebelum kita memulai sholat berjamaah.
Kenapa antum buka saf sendiri di situ?
Di sini sebelah Haji Sulam sama si Badar masih kosong.
Saya nggak mau berurusan dengan penjahat.
Dar, Badar.
Kita sholat dulu.
Pak Haji Muhyiddin, silakan ke depan.
Gua nggak yakin tobatnya sambal kayak tobatnya si Badar.
Tau kan sambal?
Kalau dimakan pedes, habis pedesnya nyolek lagi dah, kagak kapok.
Masa lu nggak ngerti?
Peribahasa gua yang sudah gua perhalus.
Kasarnya, kalau lu keliaran di masjid ini, kita khawatir sendal-sendal pada hilang.
Kotak amal raib.
Ya bisa-bisa amplifier, loudspeaker di masjid hilang.
Mulut lu sebagai haji kayak belati ya.
Tajem dan bikin gue emosi.
Lu mau ngajakin
Lepasin! Lepasin biar gua gulung orang tuh.
Gua tuh mau tobat ya.
Tapi kalau gara-gara omongan lu gua masuk penjara juga mau, tau nggak?
Dar, gua bercanda, Dar.
Lu lihat, gua ketawa kan?
Ngapa bercandanya kayak anak kecil sih?
Dia gampang emosi, gak bisa bercanda, Bar.
Ah, tadi katanya bercanda, ngapain minta tolong?
Orangnya emosian, gampang, aduh gampang banget serius lah.
gua bunuh lu
Tenang, tenang, tenang.
Lu lihat ini kan orang tua.
Nanti kalau dia mati, meninggal, itu kita mesti nguburinnya yang dalam lo, tau gak?
Takut-takut mayat.